Selamat sore, Anda kembali bergabung dengan CNN Indonesia Breaking News bersama saya Farhanisa Nasution.
Dan langsung saja kita ke Bandung, Jawa Barat untuk mengikuti jalannya konferensi pers terkait perkembangan terkini wabah virus corona di Provinsi Jawa Barat. Ini kami sedang mencari tahu itu.
Kemudian dari 40 ini kita melihat dari struktur tempat tinggal memang banyaknya ada di Kota Bandung.
Kemudian ada di Kabupaten Bandung, ada juga di beberapa di luar kota, kedua luar kota itu, Cimahi ada.
Lalu kemudian dari sisi usia, yang 40% dari 40 orang tadi adalah di usia 31 sampai 40 tahun.
Lalu 30% adalah di usia antara 20 sampai dengan 30 tahun.
Dan sisanya menyebar di ada yang usianya di atas 50, ada juga yang masih.
Kemudian teman-teman semua juga perlu tahu bahwa dari 40 orang ini sebetulnya yang PNS-nya sendiri kurang lebih 17 yang terkonfirmasi positif.
Jadi kalau kita bicara non PNS artinya bahwa ini supporting staff ya sebetulnya.
Jadi mulai dari ada pengamanan, barangkali ada juga dari cleaning service, macam-macam gitu ya.
nah oleh kami
Karena itu sekali lagi kalau dominasinya dari PNS sendiri hanya 17, kemudian yang non PNS-nya 23, artinya bahwa source of penularannya ini bisa bermacam-macam.
Nah, tetapi barangkali yang pertama bahwa kita sebetulnya dalam rangka mengevaluasi masa AKB.
Jadi AKB ini diberlakukan di luar Bodebek gitu ya, termasuk Bandung adalah memasuki masa adaptasi kebiasaan baru.
Lalu Bapak Ketua Gugus Tugas menginstruksikan kepada kami gitu ya di Gedung Sate ini untuk dilakukan tes secara proaktif.
Ini poin penting sebetulnya.
Tidak boleh lebih dari itu.
Nah, ketika Ketua Gugus Tugas COVID-19 Jawa Barat ini, yaitu Pak Gubernur, menginstruksikan kepada kami untuk melakukan tes proaktif, lalu kita bisa melihat ternyata memang ada kasus-kasus yang selama ini barangkali mereka-mereka ini tidak terlihat gitu ya, tidak bergejala gitu ya, dan kami cek satu-satu bahwa rata-rata dari mereka adalah
Karena usia juga usia muda gitu, jadi tanpa gejala. Nah, ini kita harus ambil hikmahnya barangkali.
Lalu juga di luar kalau dilihat masuk ada desinfektan di sana atau desinfeksi untuk mobil maupun motor.
Termasuk juga hand sanitizer, kemudian juga ada tempat cuci tangan dan lain sebagainya.
Tanda kutip kecolongan.
Jadi oleh karena itu saya rasa bahwa tetap protokol kesehatan ini harus kita tetap pegang gitu ya.
Harus tetap kita jaga.
Jadi harus disiplin.
Karena selepas dari kantor bisa saja berinteraksi misalnya di tempat umum ataupun di luar.
Dan satu lagi bahwa ada yang memang imported.
Jadi ada yang studi banding kemari dan juga ada masyarakat yang ke sini.
Nah, ini poin-poin penting ini sebagai hikmah bagi kita semua gitu ya.
Dalam rangka bagaimana.
Bahwa COVID ini sebetulnya masih ada.
Kurang lebih seperti itu.
Dan masih harus tetap waspada.
Masalahnya di sana.
Kewaspadaan inilah yang nomor satu yang seharusnya kita terapkan gitu ya.
Di dalam rangka bagaimana kita memutus penularan.
Nah, yang berikutnya adalah setelah kita tahu dari 40 yang terkonfirmasi positif ini,
Tentu saja kita harus segera kita cek.
Jadi dengan melalui kontak tracing.
Terutama yang paling kontak tracing yang paling erat.
Dengan para yang terkonfirmasi ini.
Dan kebetulan bahwa semua ini di tesnya atau kami melakukan pengetesan dengan PCR.
Itu di Gedung Sate.
Jadi semua data by name, by address, handphone ada semua.
Menanyakan satu-satu kepada orang yang terkonfirmasi positif tersebut.
Anda di dalam hari-hari atau satu minggu terakhir ini bertemu dengan siapa saja?
Di mana saja orangnya.
Dan itu sudah terdata.
Jadi kalau rasionya kurang lebih barangkali kalau kita ambil satu orang kontak tracingnya kurang lebih 20.
Artinya kita mungkin ada 800 orang yang harus kita uji gitu ya.
Kurang lebih seperti itu.
Nah, namun demikian bahwa yang paling erat kami lakukan isolasi mandiri, kurang lebih seperti itu.
Jadi ini sesuai dengan semua protokol yang telah dikeluarkan sesuai aturan.
Nah, di sisi lain bahwa hari ini.
Memang keluar surat edaran dari sekretaris daerah.
Bahwa kita semua bekerja dari rumah.
Dan semasa sebetulnya bukan dari hari ini saja.
Kita sudah 3 hari ini bahwa kita lakukan work from home.
Dan juga kita lakukan desinfeksi terhadap ruangan-ruangan yang ada di Gedung Sate ini.
Terutama setelah kami tahu yang mana yang terkonfirmasi positif.
Itu yang betul-betul kita perhatikan harus kita desinfeksi gitu ya.
Kerja dari rumah yang dispesialkan tentu saja.
Yang benar-benar close contact yang satu ruangan.
Nah, hikmah yang bisa juga dipelajari di sini adalah.
Memang bahwa kita ini ventilasi ini jadi penting.
Kemudian juga jaga jarak sudah pasti.
Kemudian juga masker nih masih harus kita pergunakan.
Nah, juga durasi kita ketemu.
Jadi kurang lebih hal-hal tersebut bisa kita maknai bahwa hikmah ini bisa kita.
Pelajari dan mudah-mudahan ini bisa juga menjadi kewaspadaan untuk siapa pun juga yang melihat bahwa Gedung Sate saat ini seperti ini.
Jadi sekali lagi teman-teman semua, itulah kondisi terkini dari Gunung Sate.
Dan pengujian dengan PCR ini dilakukan tanggal 26 hari Senin, 27, dan 28.
Jadi per hari ini kami mendapatkan 40 orang terkonfirmasi.
Baik, terima kasih.
Saya John dari TV One.
Yang saya ingin tanyakan pertama tadi jumlah yang kemarin tanggal 27 di swab test itu.
Itu berapa jumlahnya?

jadi berapa jumlahnya
Tadi dikatakan.
jadi sekitar delapan ratus orang
jadi sekitar delapan ratus orang

jadi sekitar delapan ratus orang
Karena kemungkinan dugaan ada terpapar dengan 40 orang itu,
Orang ini itu PNS semua atau bagaimana?
Atau keluarga PNS atau seperti apa? Ya.
Sementara seperti itu. Ya.
Total yang kita lakukan pengetesan dalam 3 hari ya, 26, 27,
Adalah 1.260-an. Jadi 1.260-an.
Dan kalau kita melihat kontak tracing yang kami lakukan gitu ya.
Tentu saja bukan hanya PNS saja.
Yang pertama, kalau mereka memang bekerja di sebuah ruangan, tentu saja close kontaknya adalah yang di ruangan itu.
Karena dia bekerja mungkin di kantor bisa lebih dari 7 jam gitu ya.
Itu yang pertama.
Lalu kita lakukan juga menanyakan dia pulang dengan siapa tinggal gitu ya.
Dan itu yang terus kita kejar.
Jadi artinya bahwa bukan hanya PNS.

Close contact tracingnya juga kita dengan melihat situasi lingkungan di rumahnya.
Atau di perjalanan.
Kurang lebih seperti itu.
Titipan pertanyaan, Pak.
DKI direpotkan dengan kasus klaster perkantoran, Pak.
Apakah seperti yang terjadi di Gedung Sate bisa masuk kategori klaster perkantoran atau bagaimana antisipasinya? Ya.
Hemat kami bahwa hal ini belum dapat dipastikan.
Bahwa ini merupakan klaster perkantoran gitu ya, karena gedung saat
Ya, baru saja kita ikuti bersama konferensi pers terkait penanganan wabah corona di Jawa Barat, khususnya di Gedung Sate yang disampaikan langsung oleh Setiawan Wangsaatmaja selaku Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Barat.
Di mana tadi disampaikan bahwa berdasarkan pemeriksaan atau kontak tracing yang dilakukan di wilayah Gedung Sate terdapat 40 aparatur sipil negara atau ASN yang saat ini terkonfirmasi positif COVID-19 hingga menyebabkan Gedung Sate akan ditutup selama 14 hari.
Sementara itu dari 40 ASN ini, 1.200 pengetesan sudah dilakukan sejak tanggal 26 hingga 28 Juli 2020, di mana pengetesan itu dilakukan tidak hanya
Dari rekan kerja ataupun kawasan di Gedung Sate saja, melainkan juga close contact dari ASN yang berada atau bekerja di kawasan Gedung Sate.
Dengan demikian 50% kapasitas kantor yang boleh diisi itu juga sebelumnya sudah dilakukan. Namun masih ada 40 ASN yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Di mana kemungkinan tadi disampaikan juga oleh Setiawan Wangsaatmaja, proses terinfeksi atau
Terdampaknya para ASN ini dengan terpaparnya maksud kami COVID-19 bisa jadi dikarenakan kontak luar dengan adanya kegiatan mereka di luar kantor begitulah.
Dan demikian CNN Indonesia Breaking News. Terima kasih atas kebersamaan Anda. Sampai jumpa.